Kamu tuh hati-hati loh. Karena dari benci itu tuh bisa jadi cinta.
Aku sama pangeran itu bagaikan air di daun talas.
Kita gak akan pernah bisa menyatu.
Bu, ya ampun, ih.
Amit-amit tau gak sih, Bu?
Kalau kamu gak mau, Papa akan cabut semua fasilitas yang ada sama kamu.
Semua fasilitas mewah, termasuk mobil mahal kamu itu.
Sekarang semuanya jadi ribet kayak gini.
Pertama usus goreng.
Usus goreng bikin hubungan gue sama bokap jadi hancur.
Sekarang kenapa Mel juga?
kerja gini langsung saja yang boleh sang alimentasi semuanya

Aku.
Aku
Ada sosok yang ngertiin gue.
Yang bisa tahu perasaan gue.
Beruntung banget tuh si usus goreng.
Dia bisa punya nyokap yang perhatian sama dia.
Yang ngertiin dia.
Yang peduli sama dia.
Papa udah siapin baju buat kamu dinner.
Mel nunggu kamu di sana.
Reservasi atas nama Melina Arkandini?
Mohon maaf sebelumnya.
Reservasi atas nama tersebut.
Tercatat untuk jam 7 malam nanti di data kami.
Sekarang baru jam 4 sore.
Saya mau setting tempatnya dulu.
Karena makan malam ini mau spesial.
Pengunjung yang datang ke resto ini harus sesuai dengan reservasi.
Mbak nggak tahu ya saya siapa?
Masa ya sih masalah kayak gini aja.
Maaf atas ketidaknyamanannya.
tolong aku nge subscribe ya

Duh, makanya lo tuh kebiasaan dikerjain gitu loh.
Gue capek jelasin sama lo gak nangkep-nangkep.
Mbak dengan Mbak Meliana Arkandini?
Selamat datang di Resto Moonlight.
Mbak bisa melakukan persiapan di meja yang sudah dipesan atas nama Mbak.
Kok Mel udah live sih?
Bukannya kata dia jam.
7, kok udah di sana?
Whatever lah ya.
Yang penting dia gak ngerempongin kita sama urusan dia kan?
Gue pengen santai-santai dulu.
Banget ya.
Lo berdua susul gue ke Moonlight sekarang.
Udah, yaudah bagian lo bales sekarang.
Baru aja gue mau nyantai.
I know, baru aja gue mau minta lo tolong untuk bantuin gue ini.
Yaudahlah, let's go pulang. Ganti baju yuk. Rumah lo ya?
Gue minta Pak Toto aja kali ya beli obat.
Mulai besok, aku mau mulai jualan usus goreng lagi.
Supaya bisa bantuin ibu.
Put, ibu gak pernah suruh kamu dagang.
Mendingan kamu fokus kuliah ya.
Aku tahu kok, Bu.
Yang paling penting aku butuh doa ibu.
Supaya besok aku gak berurusan sama si batu bata.
Ibu tuh sampai sekarang masih gak nyangka.
Orang seperti pangeran yang ngebully kamu.
Aduh, gak usah dibahas deh, Bu, soal dia.
Aku tuh benci banget tau gak sih sama dia.
Put, kamu tuh hati-hati loh.
Karena dari benci.
Itu tuh bisa jadi cinta.
Aduh, nih ya Bu ya.
Aku sama pangeran itu bagaikan air di daun talas.
Kita nggak akan pernah bisa menyatu.
Itu datangnya tiba-tiba.
Bu, ya ampun, ih.
Amit-amit tau gak sih, Bu?
Batu bata itu cuma ngandelin.
Harta orang tuanya buat ngerendahin orang lain.

Emang kita orang susah, Bu.
Tapi bukan berarti.
Itu bisa jadi alasan buat orang yang punya.
Harta buat nindas kita.
Itu kenapa aku gak akan pernah.
Biarin pangeran semena-mena sama aku.

Bukan pernah janji.
Putri, kita akan lihat dia jadi wanita yang cantik dan luar biasa.
Tapi kenapa kamu pergi secepat ini, Mas?
Mungkin ini bukan waktu yang tepat.
Tapi saya terpaksa harus menyampaikan kabar ini karena saya bertanggung jawab sebagai sekretaris dari almarhum Pak Jaka.
Kabar apa ya?
Hutang perusahaan almarhum Pak Jaka begitu banyak.
Dan hari ini semuanya sudah jatuh tempo, Bu, sesuai kontrak.
Seluruh aset Pak Jaka, rumah, kantor, dan lain-lainnya akan beralih ke pemilikannya.
Ini saya bawa berkasnya.
Di dalam dokumen ini semua terinci.
Jadi Bu Nawang bisa pelajari.
Rumah saya akan disita.
oh dia sudah disimpan
oh dia sudah disimpan
Bu.
oh dia sudah disimpan
Rizky sakit perut gara-gara makan usus goreng dari gue.